Perdana FIBA Asia Cup 2022, Timnas Basket Indonesia menggelar latihan ringan di Hall Basket Senayan, Jakarta. Tidak seperti biasanya, pelatih Rajko Toroman tidak terlihat di lapangan. Ternyata berdasarkan keputusan bersama yang diambil setelah diskusi antara Perbasi, Badan Tim Nasional, pemain dan pelatih Rajko Toroman sendiri, posisi pelatih
Kepala Timnas Basket Indonesia di FIBA Asia Cup 2022 diambil alih oleh pelatih Milos Pejic.

pembalas timnas basket indonesia di fiba asia cup dua ribu dua puluh dua diambil alih oleh pelatih minos pejik